Dalam menumpas kejahatan di muka bumi, tekad dan keberanian bukanlah satu-satunya senjata yang digunakan pahlawan-pahlawan ini.
Mereka membutuhkan senjata dan yang paling penting kostum yang mumpuni.
Untuk itulah pria ini hadir.
Kenalkan, ini Muhammad Amin. Dia bukan pembuat kostum-kostum yang ada di cuplikan-cuplikan film tadi ya.
Tapi kostum buatannya ini bisalah diadu kualitasnya.
Dari mulai membuat pola memotong hingga detail yang kecil dilakukan dengan tangan Muhammad Amin bersama kedua temannya dengan penuh ketelitian.
Untuk membuat kostum utuh dari kepala sampai kaki, tim ini membutuhkan waktu 1 hingga 2 minggu.
Peminatnya pun bukan dari tanah air saja, namun hingga Amerika Serikat dan negara asal para pahlawan super ini, yaitu Jepang.
Ya nggak begitu bagus ya, tapi seiring kita terus latihan, terus ada beberapa pesanan juga.
Kita bisa lebih baik lagi, lebih baik dari tahun ke tahun. Kita bisa bikin yang hampir mirip. Gitu.
Lihat-lihat ternyata garapannya detailnya dapat.
Presisinya juga oke.
Sama apa namanya, proporsi ya, proporsional.
Meski nyaris bangkrut saat pandemi COVID-19 melanda, kini pesanan sudah mulai datang lagi secara rutin.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.